Sampah itu datangnya pas musim banjir gede.
Itu yang dari Pulau Bali, dari Pulau Jawa semua nanti kebawa ke sini.
Gili Labak, pulau seluas 5 hektar ini menjadi salah satu tujuan wisata andalan Jawa Timur.
Hamparan terumbu karangnya adalah harta karun berharga.
Sayangnya, kemolekan Gili Labak dicoreng manusia sendiri.
Sampah plastik yang dibuang orang ke laut dibawa arus dan membentuk gugusan sampah di mana-mana.
Juga di sini. Hamparan sampah plastik mengelilingi garis pantai Gili Labak, merenggut eksotisme Hidden Paradise ini.
Berbagai sampah, mulai kemasan minuman, makanan, kemasan sampo, alas kaki, hingga popok sekali pakai ada di Pantai Gili Labak.
Tentu saja, bukan ini yang ingin dilihat oleh turis.
Gili Pandan tak jauh berbeda.
Ini adalah pulau tak berpenghuni yang digadang-gadang sebagai tujuan wisata.
Gili Pandan juga jadi sasaran serangan sampah plastik.
Pulau ini timbul ketika laut surut.
Seiring munculnya Gili Pandan ke permukaan, muncul pula hamparan sampah plastik yang rapat membentuk cincin di sepanjang pantai.
Sunset di sini jadi tidak menarik.
Sedih banget. Perasaan kalau sedih, sedih banget.
Itu bukan kemauan kita, datangnya dari alam ya.
Ya tetap kita bersihkan sebisa mungkin.
Ketua Umum Indonesia Adventure Travel Trip Association Nur Hidayat mengkhawatirkan kondisi ini.
Wisata petualangan sepenuhnya bergantung pada kelestarian alam.
Yang harus menjaga alam bukan saja mereka yang terkait langsung dengan industri wisata, tapi semua pihak.
Tidak membuang sampah plastik sembarangan adalah satu tindakan kecil yang dampaknya sangat berarti.
Kita menjaga lingkungan supaya wisata datang.
Atau kita tetap saja fokus pada menjaga lingkungan, merawat.
Kemudian pariwisata ini akan datang sendiri dalam bonus.
Jadi idealnya fungsi alamnya ini memang harus tetap ada.
Jadi ada pengunjung wisata.
Fungsinya ini tetap.
Nah, pariwisata ini kan datang kemudian karena memang nature-nya sudah bagus.
Ini diharapkan wisatawan juga berkontribusi.
Berkontribusinya melalui apa? Melalui cara mereka berperilaku yang baik.
Kemudian menjaga lingkungan.
Dalam satu tahun, orang Indonesia membuang sampah plastik.
Sebanyak 8 juta ton.
Sampah-sampah plastik itu dibuang di daratan dan ke laut.
Sampah plastik pecah menjadi mikroplastik.
Ukurannya di bawah 5 mm.
Bukan tak mungkin.
Mikroplastik ikut termakan ikan-ikan laut.
Ikan yang tercemar mikroplastik lantas dimakan manusia.
Ini berarti kita
Sampah-sampah plastik yang besar mengapung mengarungi laut.
Dibawa ombak dan terdampar di pantai.
Keberadaannya mengancam kehidupan terumbu karang.
Padahal, terumbu karang menjadi habitat ikan,
Bintang laut, penyu, dan biota laut lain.
Yang kesemuanya berperan dalam keseimbangan alam.
Dibutuhkan waktu 1 tahun bagi terumbu karang untuk tumbuh hanya mencapai 1 cm saja. Maka
Invasi dari sampah-sampah plastik ke habitat terumbu karang.
Akan mengancam pertumbuhan mereka.
Bukan tidak mungkin sampah-sampah besar akan mengait terumbu karang dan mematahkannya.
Ini adalah sebuah bencana karena akan dibutuhkan bertahun-tahun.
Waktu yang lama.
Bagi terumbu karang untuk tumbuh lagi seperti sedia kala.
Tim Jelajah Nusa.
Terdiri atas Dinas Pariwisata dan Kebudayaan Provinsi Jawa Timur,
Operator wisata, Duta Wisata Jawa Timur, dan jurnalis.
Termasuk jurnalis CNN Indonesia.
Tim berlayar di Selat Madura.
Mengarungi sejumlah pulau kecil di sekitar Pulau Madura.
Tim berangkat dari Pelabuhan Gapura Surya Tanjung Perak, Surabaya.
Selama 4 hari 3 malam,
Jelajah Nusa menempuh jarak 300 mil laut atau 555 km.
Gili Pandan, Gili Labak,